Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memperkirakan curah hujan selama bulan Ramadan tahun ini di Indonesia cukup tinggi.
Ya, kemarau basah akan terjadi bahkan hingga bulan November 2016.
BMKG memprediksi curah hujan meningkat selama Juni hingga November 2016 termasuk pada bulan Ramadan. Saya kira untuk mempersingkat waktu.
Curah hujan tinggi berpotensi terjadi di wilayah Sumatera, Kalimantan, dan juga Jawa.
Tingginya intensitas hujan di Indonesia sebagian besar disebabkan oleh gejala La Nina.
Di mana terjadi gangguan iklim yang diakibatkan suhu permukaan laut di Samudra Pasifik.
Sementara pantauan hilal menjelang bulan Ramadan 1437 Hijriah akan lebih terlihat di wilayah timur Indonesia.
Tadi kalau saya hubungkan dengan kejadian hilal, barangkali akan rumit sekali.
Karena tentu ini berkaitan dengan kondusivitas awan yang muncul pada hari-hari tersebut.
Ya, hari-hari tersebut, hari-hari saat kita.
Nah, Ramadan ini barangkali tidak lebih panas, jadi lebih sejuk lah karena kita basah.
Atau karena kita mengalami tadi dipole mode yang mulai muncul dan negatif, intensitasnya juga semakin tinggi.